Potensi sibuk melakukan perjalanan, namun disarankan hati-hati dan menjaga suasana hati saat berkendara karena memiliki potensi mengalami luka.
Shio kuda juga berpotensi mengalami ciong, sehingga harus lebih selektif dalam memilih pertemanan atau partner berbisnis.
Shio kambing diprediksi mengalami kelancaran dalam karir tahun ini. Namun, jangan gegabah saat bekerja karena ada potensi terjadinya konflik dan masalah hukum.
Tahun ini shio monyet mengalami perbaikan dari tahun sebelumnya, sehingga akan merasakan kelegaan di tahun kelinci air.
Namun harus berhati-hati dalam pergaulan karena ada potensi kehilangan uang.
Nah ini nih, shio ayam perlu lebih sabar tahun ini karena akan mengalami ciong yang berat.
Tetapi Shio Ayam dapat menggunakan momen ini sebagai kesempatan untuk melakukan perubahan dalam hidup.
Jadi, kuncinya adalah harus berhati-hati, teliti, dan melakukan
Persiapan dalam melakukan semua.